Kita untuk bisa merdeka. Jadi kita harus menghargai dan.
Kegigihan mereka dalam berjuang untuk negara.
Bisa melihat contohnya dengan adanya Ibu R.A. Kartini sebagai emansipasi wanita.
Bisa mempunyai kedudukan yang sama dengan kaum laki-laki.
Kecil yang berdampak positif bagi banyak orang. Selamat pagi, apa kabar Anda pagi hari ini?
Kami hadir dalam sebuah program istimewa.
Dalam peringatan Hari Pahlawan.
Yang disiarkan secara langsung.
Di area Tugu Pahlawan Surabaya.
Dan pagi hari ini sesaat lagi kita akan menyimak bersama.
Sambutan Gubernur Jawa Timur.
Ibu Hajah Khofifah Indar Parawansa.
Dan mudah-mudahan kita bisa mengikuti.
Keteladanan, kejuangan, dan pengorbanan beliau.
Adalah para veteran Republik Indonesia.
Para perintis kemerdekaan.
Dan keluarga perintis kemerdekaan.
Para.
Para keluarga pahlawan nasional.
Terutama yang baru saja mendapat anugerah.
Sebagai pahlawan nasional.
Tanggal 8 November yang lalu.
Adalah keluarga dari Kiai Maskur.
Yang menjadi Komandan Laskar Hizbullah.
Pada rangkaian perjuangan mempertahankan.
Kemerdekaan Republik Indonesia.
Di Surabaya pada tahun
1945.
Peserta upacara yang saya hormati.
Selanjutnya, izinkan kami.
Amanat Menteri Sosial Republik Indonesia.
Pada upacara peringatan Hari Pahlawan.
Tanggal 10 November tahun 2000.
Bapak, Ibu sebangsa dan setanah air.
Marilah kita panjatkan kehadirat.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Atas limpahan rahmat dan karunia-Nya.
Pada hari ini.
Di seluruh pelosok tanah air.
Dan perwakilan Republik Indonesia.
Di luar negeri.
Kita dapat melaksanakan.
Dan mengheningkan cipta.
Selama 60 detik.
Setiap Hari Pahlawan.
Kita diingatkan kembali.
Pertempuran 10 November.
Sebagai salah satu momen.
Dalam merebut kemerdekaan Indonesia.
Rakyat bersatu padu.
Yang ingin menancapkan kembali.
Kekuasaannya di Indonesia.
Bahwa pada kemerdekaan.
Yang kita rasakan saat ini.
Namun memerlukan perjuangan.
Yang luar biasa.
Dari para pendahulu negeri.
Semangat yang ditunjukkan.
Para pahlawan dan pejuang tersebut.
Hendaknya perlu terus.
Di dalam hati sanubari.
Warga negara Indonesia.
Diharapkan kita akan lebih menghargai.
Jasa dan pengorbanan.
Yang menghargai jasa.
Yang dapat menjadi.
Bangsa yang besar.
Peringatan Hari Pahlawan.
Kita bangkitkan semangat berinovasi.
Untuk menjadi pahlawan.
Sebagaimana tema.
Peringatan Hari Pahlawan.
Dapat dilakukan oleh siapa pun.
Warga negara Indonesia.
Dalam bentuk aksi-aksi.
Memperkuat keutuhan NKRI.
Sesama yang terkena musibah.
Tidak melakukan perbuatan.
Anarkis atau merugikan orang lain.
Ditunjukkan melalui pengorbanan tenaga.
Untuk menjadi pahlawan.
Bukan hanya mereka yang berjuang.
Tetapi kita juga bisa.
Dengan cara menorehkan prestasi.
Di berbagai bidang kehidupan.
Membawa harum nama bangsa.
Peringatan Hari Pahlawan.
Kiranya dapat meningkatkan.
Untuk lebih mencintai.
Sampai akhir hayat.
Yang telah dibangun.
Para pendahulu negeri.
Dengan tetesan darah.
Dan air mata.
Atau pihak yang tidak bertanggung jawab.
Dan kesatuan bangsa.
Jangan biarkan negeri kita.
Terkoyak, tercerai-berai.
Untuk saling menghasut.
Dan berkonflik satu sama lain.
Hari Pahlawan ini.
Dengan wujud nyata.
Menuju Indonesia Maju.
Sebangsa dan setanah air.
Kiranya bukan hanya
Bersifat seremonial semata.
Tetapi dapat diisi.
Dengan berbagai aktivitas.
Yang dapat meningkatkan.
Dan menyuburkan rasa nasionalisme.
Untuk menolong sesama.
Dengan menjadikan diri kita.
Sebagai pahlawan masa kini.
Yang melanda bangsa dewasa ini.
Akan dapat teratasi.
Marilah kita terus-menerus berupaya.
Memupuk nilai kepahlawanan.
Subur dalam hati.
Segenap insan masyarakat Indonesia.
Selamat Hari Pahlawan.
Tuhan Yang Maha Kuasa.
Bimbingan dan kekuatan.
Agar dapat menjaga.
Yang telah diperjuangkan.
Oleh para pendahulu negeri.
Yang membanggakan negeri.
Sekian, terima kasih.
Menteri Sosial Republik Indonesia.
Juliari P. Batubara.
Baik pemirsa, baru saja kita simak.
Bersama sambutan Gubernur Jawa Timur.
Ibu Hajah Khofifah Idar Parawansa.
Dalam peringatan Hari Pahlawan 10.
Emil Faiza sudah hadir.
Beliau adalah sejarawan.
Bapak Aminuddin Kasdi.
Selamat pagi, apa kabar?
Pak Aminuddin Kasih, terima kasih.
Dan juga ada satu lagi.
Beliau adalah Kolonel Purnawirawan Utuh Agung.
Yang merupakan Ketua Satu Dewan Harian.
Bendera Badan Pembudayaan Kejuangan.

Kita akan berbincang banyak Bapak-bapak.
Dan pemirsa, tentu kita tahu bersama.
Saat ini saya berada di Tugu Pahlawan Surabaya.
Sebuah monumen yang terus mengingatkan kita.
Akan seperti apakah semangat dan juga perjuangan para pahlawan?
Dalam memperebutkan dan juga mempertahankan kemerdekaan NKRI.
Kita tidak pernah tahu seperti apakah luar biasa yang mereka.
Namun yang kita tahu, semangat mereka telah menjadikan Indonesia.
Menjadi negara yang luar biasa.
Menjadi negara yang merdeka hingga saat ini.
Sehingga tepatlah sudah apabila tagline.
Aku Pahlawan Masa Kini.
Terus didengungkan agar muncul pahlawan-pahlawan baru.
Untuk mengisi kemerdekaan dengan hal-hal positif.
Prestasi dan membuat Indonesia menjadi bangsa yang berkualitas.
Dan juga bermartabat.
Dan pemirsa di rumah, lantas seperti apa juga?
Kisah heroisme dari arek-arek Surabaya.
Dan juga para pemuda Indonesia yang berjuang pada saat itu.
Marilah kita saksikan bersama.
Liputan berikut ini.
Selama banteng-banteng.
ketik liputan berikut ini
Masih mempunyai darah merah yang dapat membuat secarik.
Merah dan putih. Maka
yang dapat membuat secari yang putih
Tidak akan kita mau menyerah kepada siapa pun.

Surabaya dipenuhi desing peluru dan dentum meriam.
Arek-arek Surabaya bertempur melawan pasukan Inggris dan Belanda.
Inilah pertempuran terbuka dan terbesar di Indonesia.
Setelah proklamasi kemerdekaan.
Pertempuran mulanya dipicu oleh kedatangan tentara Inggris.
Yang diboncengi Belanda untuk mengembalikan Indonesia ke tangan Belanda.
Pada saat 17 Agustus.
Diproklamirkan proklamasi kemerdekaan.
Tapi dunia menoleh Surabaya.
Jangan lupa Bung Tomo ikut membakar semangat itu.
Tetapi Surabaya hampir tidak punya pimpinan pada saat itu.
Untuk bergerak maju melawan kekuatan besar.
Darat, laut, udara, sekutu.
Nah, di situ dunia kaget.
Pengibaran bendera Belanda, merah putih biru.
Di Hotel Yamato, Surabaya, 19 September 19.
Semakin menyulut kemarahan rakyat.
Karena dianggap melecehkan kedaulatan Indonesia.
Bendera itu akhirnya dirobek bagian birunya.
Dan dikibarkan kembali dengan warna merah putih.
Di kedua pihak, termasuk Brigjen.
Pengganti Mallaby, Robert Mansard, akhirnya mengeluarkan ultimatum.
Supaya rakyat Surabaya meletakkan senjata.
Dan menyerahkan diri paling lambat 10 November 1945 pukul 6 pagi.
Namun, ultimatum ditolak area-area Surabaya.
Di tanggal itu pula, berbagai elemen masyarakat Surabaya turun ke medan perang.
Mereka tak gentar meskipun pasukan Inggris dilengkapi armada dan senjata canggih.
Pertempuran 10 November di Surabaya memiliki arti penting bagi perjuangan kemerdekaan Indonesia.
Puluhan ribu pemuda Indonesia gugur dan lebih dari 150 ribu warga.
Harus mengungsi karena kota Surabaya hancur lebur.
Pertempuran ini sekaligus mengobarkan semangat revolusi di berbagai daerah.
Hingga akhirnya Inggris.
Dan Belanda meninggalkan Indonesia.
Setahun setelah pertempuran, 10 November ditetapkan pemerintah sebagai Hari Pahlawan.
Anda kembali bersama kami dalam sebuah program istimewa.
Yang merupakan hasil kerjasama antara Dinas Komunikasi dan Informatika.
Informatika Provinsi Jawa Timur dengan CNN Indonesia dan juga Transmedia.
Dan seperti yang sudah saya perkenalkan tadi, di samping saya sudah hadir dua orang yang luar biasa.
Ada Pak Abe Dobrin Kasdi yang merupakan sosok sejarawan dan juga Pak Utuh Agung.
Pak Aminuddin Kasdi, kalau melihat Hari Pahlawan 10 November selalu diperingati sebagai Hari Pahlawan.
Banyak upacara, banyak sekali acara yang diselenggarakan untuk memperingati Hari Pahlawan tersebut.
Kalau Bapak melihatnya seperti apa semangat kejuangan yang ada saat ini, Bapak?
Jadi begini, peringatan Hari Pahlawan ini juga wajar karena memang banyak yang harus diingat.
Karena banyak event, banyak kejadian, banyak gejala sejarah yang muncul pada Hari Pahlawan itu.
Yang paling penting di antaranya adalah satu, pengorbanan.
Jadi kalau di tempat lain misalnya di Semarang itu cukup 5 hari.
Di Medan itu adalah 3 hari, di Bandung itu satu hari.
Tapi di Surabaya 21 hari, 3 minggu.
Kemudian juga keberanian.
Tanpa ada komando, tanpa ada perintah, tanpa ada instruksi.
Mereka bergerak serentak untuk menghadapi serangan sekutu.
Jadi kemudian yang kedua, yang berikutnya lagi.
Yaitu tidak adanya komando tertinggi di dalam menghadapi musuh.
Yaitu tentara sekutu, tentara Inggris di Surabaya.
itu tentu sebuah
Itu tentu sebuah perjuangan yang luar biasa begitu ya.
Apa yang membuat semangat arek-arek Surabaya kala itu begitu berkibar?
Sehingga membuat sebuah tercatat sebagai perang besar terbuka.
Dan terbesar di Indonesia sejak proklamasi 17 Agustus 45.
Jadi kalau misalnya itu proklamasi di Jakarta.
Itu adalah proklamasi orang itu menyatakan kemerdekaan.
Tapi adu jotosnya yang terjadi di Surabaya.
Karena Surabaya itu mulai abad ke-20 itu sudah menjadi pusat pergerakan nasional.
Misalnya apa? Syarikat Islam, kemudian juga NU.
Kemudian juga Indonesia Study Club.
Kemudian Dr. Sutomo yang tokoh Budi Utomo itu juga tempatnya di Surabaya.
Di fakultas kedokteran. Lah.
Kemudian juga selama bulan Agustus itu di Surabaya sudah bergerak.
Karena juga ada beberapa orang yang menjadi anggota BPUPKI dan PPKI.
Yaitu Gusti Kanjeng Raden Tumenggung Suryo.
Yang tempo hari menjadi residen di Bojonegoro.
Nah, kemudian sebelum itu tanggal 21 Agustus.
Yang namanya Pak Polisi Muhammad Yasin.
Itu juga memproklamasikan sebagai polisi RI.
Loh, padahal itu tidak ada yang ngongkon, tidak ada yang menyuruh.
tidak ada yang setuju
Gendeng itu ya.
Kemudian juga pada waktu itu terjadi insiden bendera.
Tanggal 19 September tahun.
Itu Bung Tomo itu tidak ada yang sudah ada.
Tapi menggerakkan area-area Surabaya supaya kumpul.
Padahal belum ada medsos, belum ada internet.
Belum ada handphone.
Iya, dia bengkok-bengkok di atas atap Tunjungan 100.
Dan itu bisa menggerakkan semangat semuanya untuk bisa berjuang pada saat
Ya, kemudian juga masa.
Kemudian berkumpul di depan Hotel Yamato itu.
Kemudian ada yang naik ke atas.
Kemudian juga ada yang ngambil tangga.
Dan ada yang merobek bendera.
Itu yang terjadi.
Kemudian tanggal 21 September.
Dengan adanya insiden bendera itu.
Arek-arek Surabaya sadar bahwa nanti musuh atau Belanda itu pasti datang.
Oleh karena itu perlu senjata.
Untuk itu perlu digerakkan.
Maka diadakan rapat.
Di Tambak Sari yang dihadiri oleh Bung Tomo.
Kemudian Nursan Abdul Ghani.
Kemudian juga Pak Muhammad Manguntirjo.
Kemudian juga Dolarnowo dan sebagainya.
Yang membakar semangat arek Surabaya.
Oleh karena itu kemudian Surabaya menjadi terbakar.
Maka lapangan Tampak Sari itu disebut dengan Gelora 10 November.
Dari situlah kemudian dilakukan perebutan senjata.
Jadi dari tanggal 19, 20, 20 Oktober, 21 Oktober sampai 6 November.
Itu terjadi perebutan senjata di Surabaya. Iya.
Yang terbesar adalah di Gedung Don Bosco.
Jadi di Jalan Tidar.
Ya, karena di sana adalah gudang yang terbesar dari persenjataan Jepang di Surabaya.
Dan itu waktu itu ya gendeng.
Jepang hanya mau menyerahkan jejak itu kepada
Wakil resmi dari pemerintah RI.
Kan sapa sing makili pemerintahan resmi?
Kan belum ada.
Maka dengan tidak dinyana, dengan tidak disangka.
Dokter Gigi Mustafa mengacukan.
Jadi saya adalah wakil pemerintah Republik Indonesia sebagai Menteri Pertahanan.
Kan sapa sing ngangkon iku?
Tidak ada, hanya keberanian aja.
Kemudian Jadi model.
Nekat, keberanian dan semangat juga begitu ya.
Dan itu kemudian disupport, dibantu oleh.
Teman-temannya yang lain.
Misalnya Bung Tomo, misalnya Pak Yasin dan sebagainya.
Maka dengan mulus senjata di Don Bosco itu kemudian diserahkan pada.
Tapi ya banyak sekali.
Oleh karena itu kemudian senjata itu diangkut di markas polisi istimewa.
Di Jalan Dr. Sutomo sekarang.
Atau di Jalan Yasin sekarang.
Untuk kemudian nantinya setelah dikumpulkan dari seluruh Surabaya.
Senjata Jepang yang di itu kemudian diberikan pada teman-teman di Yogyakarta, di Semarang, dan di Bandung.
Nah, Pak Aminuddin, pada saat itu kan Surabaya juga luas sekali begitu ya.
Area luas sekali, belum ada sarana komunikasi.
Sarana transportasi pun juga sangat terbatas.
Bagaimana mereka bisa menggerakkan sebegitu banyak orang.
Untuk memiliki visi dan tujuan yang sama.
Salah satunya adalah radio pemberontakan Surabaya.
Jadi ada Bung Tomo itu punya radio.
Radio namanya pemberontakan yang tempatnya di Mawar.
10, Jalan Mawar 10.
Oleh karena itu perlu dilestarikan sebagai cagar budaya.
Dari sana Bung Tomo itu memberi komando ke seluruh Surabaya.
Nah, salah satunya itu adalah Koto Tantri.
Inggris yang kemudian jadi warga negara.
Kemudian tahun 32 ke Indonesia.
Tapi sekali lagi, di Surabaya tidak ada panglima tertinggi dan sebagainya.
Yang pemimpin komando itu.
Semuanya taat kepada apa yang disampaikan oleh Bung Tomo itu.
Saya kembali ke Pak Utu.
Pak Utu, kalau misalnya perjuangan zaman dahulu kala pada saat penjajahan.
Dengan sekarang pasti berbeda begitu.
Tantangannya berbeda, kondisinya berbeda, situasinya berbeda.
Bapak melihatnya apa yang harusnya dilakukan oleh generasi muda saat ini?
Agar terus bisa mewarisi semangat kejuangan para pejuang dan pahlawan tempo dulu, Bapak.
Sih, bahwa memang perjuangan itu membutuhkan suatu rela berkorban dan sebagainya.
Maka yang perlu diwariskan untuk pejuang-pejuang itulah.
Yaitu yang kita ambil hikmahnya rela berkorban.
Jiwa semangat nasionalnya, kemudian tanpa pamrih, kemudian rela berkorban.
Lebih baik berkalang tanah daripada dijajah oleh negara asing.
Itu sudah komitmen sehingga nilai-nilai sejarah itu wajib dilestarikan kepada generasi penerus.
Sehingga timbul kebanggaan bahwa saya punya pejuang-pejuang yang diwariskan, dicontohkan dan sebagainya.
Sehingga saat inilah suatu kewajiban untuk meneruskan perjuangan.
Ya, salah satu perjuangan atau kalau misalnya kita berbicara tentang Hari Pahlawan,
Tentu tidak bisa melupakan sosok Bung Tomo.
Sosok yang begitu luar biasa, yang begitu garang di medan tempur.
Namun ternyata di mata keluarga, Bung Tomo ternyata adalah sosok yang sangat penyayang.
Lantas seperti apakah sosok yang luar biasa yang selalu mengumandangkan semangat?
Arek-arek Surabaya di kala itu, kita akan menyaksikan bersama sebuah liputan tentang semangat yang Bung Tomo wariskan untuk kita.
Peristiwa 10 November 1945 yang sekarang dikenal dengan
Hari Pahlawan merupakan satu peristiwa heroik rakyat Indonesia.
Dalam mempertahankan kemerdekaan yang diproklamasikan pada 17 Agustus 1945.
Peristiwa ini erat kaitannya dengan peran pahlawan nasional Sutomo atau yang dikenal Bung Tomo.
Di balik pidatonya yang garang dan membakar semangat bangsa,
Bung Tomo adalah sosok suami dan ayah yang menyayangi keluarga.
Putra Bung Tomo Bambang Sulistomo bercerita.
Semasa hidupnya, Bung Tomo senantiasa mengajarkan nilai kemanusiaan dan keadilan pada anaknya.
Memang dia keras ya, pada saat pertempuran dia mengobarkan semangat perjuangan buat seluruh rakyat Indonesia.
Bukan hanya di Surabaya, tapi dia sangat humanis sekali.
Humanis artinya apa? Dia selalu melihat bahwa nilai-nilai kemanusiaan itu nilai-nilai yang tertinggi.
Bambang pun kembali mengenal cerita ayahnya semasa masih hidup.
Yang kerap menitikan air mata ketika peringatan Hari Kemerdekaan atau upacara bendera.
Bung Tomo sadar penuh ajakannya kepada rakyat membela tanah air menelan korban jiwa begitu banyak ketika melawan penjajah.
Apakah hari kemerdekaan atau hari pahlawan, Bapak sering kali brebes mili.
Dan ibu selalu menyediakan sapu tangan.
Brebes Mili dan Bapak ya gimana nggak?
Karena Bapak ingat bahwa Bapak seolah-olah dengan pidato-pidato itu ngajak orang gugur.
Mengajak orang gugur, mengajak orang bertempur habis-habisan sampai gugur.
Putra Bung Tomo ini pun mengenang satu nasihat terakhir Bung Tomo pada dirinya.
Selain nasihat terakhir, Bambang pun menyampaikan harapan terakhir dari Bung Tomo.
Yakni untuk terus mengkritisi atau mengingatkan pemerintah yang berkuasa untuk tetap berada pada jalur.
Yaitu bekerja untuk rakyat.
Jadi oleh sebab itu Bapak sikapnya lihat sesuatu yang tidak sama dengan cita-cita perjuangan, cita-cita kemerdekaan.
Bapak punya sikap.
Selalu bilang ini nggak cocok nih.
Kita dulu merdeka bukan untuk ini.
Misalnya pesta pora.
Kita mereka bukan untuk ini.
Misalnya Bapak lihat pembelian mobil-mobil mewah buat.
Buat kepala orang-orang pemerintahan.
Kenapa mesti pakai mobil mewah?
Bangsa ini kan belum makmur semuanya.
Kenapa harus pakai mobil mewah?
Mobil biasa kan banyak gitu.
Kini, pahlawan nasional ini telah tutup usia di tahun 1981 di Arafah, Mekah, Arab Saudi.
Bambang menyebut Budi Utomo tak henti menjunjung nilai kemanusiaan.
Begitu juga dengan keadilan agar harapan Indonesia tetap bersatu tercapai.
Di mata bangsa, Bung Tomo adalah pahlawan nasional.
Di mata keluarga, Bung Tomo adalah sosok suami yang baik dan mencintai istrinya.
Begitu pula di mata anaknya.
Bung Tomo adalah ayah yang baik dan mengajarkan banyak hal termasuk nilai kemanusiaan pada anaknya.
Tika Beremau, Suryo Utomo, Jakarta.
Iya, benar gitu kita emang agak. Kita saya selalu berdoa mudah-mudahan cucu gue nggak. Ya.
Pemirsa, itulah dia.
Sosok Bung Tomo yang begitu luar biasa.
Garang di badan tempur penuh dengan semangat yang berkobar.
Namun ternyata beliau adalah sosok yang sangat penyayang di mata keluarganya.
Tentu semangat-semangat ini, kisah-kisah inspiratif ini patut untuk kita teruskan bersama dalam mengisi kemerdekaan.
Dan tentu saja tema Hari Pahlawan kali ini tahun 2019 adalah
Nah, kalau misalnya Pak Utu melihatnya, melihat tema ini, Aku Pahlawan Masa Kini.
Memang pahlawan tidak hanya ada pada saat masa penjajahan begitu ya.
Tapi pada saat ini pun maupun ke depan nanti akan timbul pahlawan-pahlawan baru.
Bapak melihatnya seperti apa?
Begini, seluruh warga negara Indonesia adalah pahlawan.
Tapi di era dan zamannya.
Kalau pahlawan masa lalu adalah mengantarkan seluruh rakyat Indonesia untuk berjuang mengantarkan ke pintu gerbang kemerdekaan.
Tapi kalau pahlawan masa kini adalah untuk mengisi kemerdekaan.
Di mana dalam mengisi kemerdekaan itu ya kita berjuang untuk pemerataan pembangunan.
Kemudian meningkatkan kesejahteraan.
Dengan demikian maka kita harus bisa bersatu padu.
Pahlawan masa lalu itu masih ada dan sehat.
Kemudian memberikan contoh teladan kepada sekarang.
Maka pahlawan ke sini untuk berjuang bersama-sama sesuai dengan tujuan nasional.
Sama-sama untuk meningkatkan.
Pemerataan pembangunan dan meningkatkan kesejahteraan nasional.
Sesuai dengan cita-cita nasional.
Kalau yang menjadi musuh para pahlawan kita, para pejuang kita di masa lalu jelas.
Tapi yang jadi musuh bagi saat ini para generasi muda itu apa saja nih Pak?
Ya, sekarang sesuai dengan perkembangan zaman.
Bahwa saya mempelajari dengan banyaknya media-media elektronik.
Media, media sosial dan sebagainya.
Anak-anak muda sekarang kan cerdas.
Generasi sekarang cerdas dan sebagainya.
Tapi jangan meninggalkan sejarah.
Sehingga semangat juang nasionalnya itu harus benar-benar mengantarkan kita seluruh rakyat Indonesia itu bersama-sama.
Berjuang untuk sesuai dengan program pemerintah.
Sama-sama meningkatkan pemerataan bangunan.
Kemudian meningkatkan kesejahteraan.
Jangan sampai terjadi kemiskinan.
Kemudian perbedaan penghasilan.
Mulai dari warga negara.
Yang ada di Aceh sampai ke Papua.
Ini harus sama rata.
Kita tingkatkan kehidupannya.
Sehingga tidak ada perbedaan.
Sehingga rasa tidak adil ada.
Bahwa kita sama-sama mengisi kemerdekaan.
Tapi kok ada perbedaan di dalam pembagian.
Mohon maaf, rezeki dan sebagainya kan tidak adil itu.
Jadi zaman sekarang harus pemerataan pembangunan.
Keadilan dan peningkatan kesejahteraan. Ya, dan.
Sekarang ini kan ada Dewan Harian Daerah Badan Pembudayaan Kejuangan 45.
Provinsi Jawa Timur utamanya begitu ya.
Di provinsi yang lainnya pun juga ada?
Ada. Ini peranannya apa kemudian untuk bisa mewariskan semangat, semangat kejuangan, nilai-nilai patriotisme kepada generasi muda saat ini, Pak?
Jadi kami sebagai Dewan Harian Daerah atau Badan Pemberdayaan Kejuangan 45 ini.
Memberdayakan dari veteran-veteran atau pejuang-pejuang itu.
Untuk menuju jiwa semangat nasional itu.
Kemudian wadah itu untuk melestarikan, membangun mereka-mereka sebagai komunikator, komunikasi.
Untuk bisa menjembatani bahwa Dewan Darah Hadiningrat adalah bertugas untuk melestarikan jiwa semangat nasional nilai-nilai 45.
Karena angkatan 45 kan sudah habis.
Siapa lagi yang meneruskan kalau tidak ada wadah yang itu meneruskan?
Jadi Dewan Harian itu ada pengorganisasian.
Kami di Jawa Timur ini, Dewan Dari ini mempunyai 32 kabupaten DHC DHC.
Dewan Harian Cabang juga punya ranting.
Itulah nanti yang juga melestarikan, mensosialisasikan dari jiwa semangat nilai-nilai kejuangan 45 yang ada.
Sehingga tidak putus di dalam perjuangan-perjuangan.
Selanjutnya untuk memperjuangkan atau yang diharapkan oleh pejuang-pejuang dulu kepada generasi penerus.
Iya, dan Dewan Harian Daerah ini isinya tidak hanya bapak-bapak atau ibu-ibu dari veteran saja.
Tapi dari berbagai kalangan begitu ya?
Tidak hanya veteran, ada ormas, umpamanya organisasi pemuda dan sebagainya.
Masuk, kemudian para purnawirawan.
Contohnya Pepabri, kemudian PPAD, PPAL, BAU, kita tampung.
Sehingga horizontal sama-sama kita berjuang untuk melestarikan.
Iya, Pak Muhyiddin Kasdi, kita tadi sudah sempat melihat sosok Bung Tomo yang begitu luar biasa.
Sangat menginspirasi kita semua begitu ya.
Utamanya kaum muda.
Beliau saja di masa itu dengan segala keterbatasan yang ada.
Bisa menggerakkan begitu banyak orang untuk bersemangat melawan penjajah begitu.
Nah, apa semangat yang seperti itu bagaimana kita bisa mewarisinya begitu Pak Aminuddin saat ini?
Jadi apa yang
Dapat ditransformasikan saat ini dari apa yang dilakukan Bung Tomo.
Yang pertama adalah keberanian.
Jadi mengapa keberanian?
Ya, untuk melakukan sesuatu yang baik diperlukan keberanian.
Satu contoh, kemarin ada dialog dengan pemerintah Jawa Timur bahwasanya nilai impor kita itu besar.
Orang Jawa Timur, orang Indonesia tidak suka.
Makan produk Indonesia sendiri.
Jadi pasti beli ke Singapura dan sebagainya.
Nah ini kan kalau misalnya beli di Indonesia kan menambah nilai ekspor ya.
Kemudian juga padahal barang itu dasarnya dibuat di Indonesia.
Saya pernah ke negeri Belanda.
Saya beli tas.
Ternyata buatan Rungkut.
Jadi kan malu saya.
Nah, seperti itu.
Kalau kita itu konsisten kemudian bangga.
Seperti ditunjukkan oleh para pejuang di antara Bung Tomo.
Yang merasa bangganya ditunjukkan pada waktu berjuang tahun 45, maka kita juga bangga dengan produksi dalam negeri. Jadi semuanya berawal dari diri kita sendiri ya, dari hal-hal yang kecil mengkonsumsi produk-produk Indonesia. Ya. Dari diri kita sendiri. Iya. Ya, karena apa? Itu pun banyak rangkaiannya. Jadi yang pertama ada masalah ekonomi, perdagangan. Yang kedua masalah tenaga kerja. Yang ketiga masalah upah dan sebagainya. Yang keempat yaitu sumber bahan.
maka kita juga bangga dengan produksi dalam negeri
jadi semuanya berawal dari diri kita sendiri ya
Kemudian mandiri, kemudian juga rasa bangga, kemudian juga bekerja sama dan sebagainya itu diperlukan.

Para veteran, para pejuang yang nasibnya belum beruntung, itu harus dilihat. Kan di sana ada Kodim, ada Polri dan sebagainya, kan bisa dimintai bantuan supaya.

yang kedua masalah tenaga kerja
Yang merupakan hasil kerjasama antara Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur dengan CNN Indonesia.
Dan juga Transmedia. Kami kembali sesaat lagi. Namamu ikhlas demi langit bumi, bersumpah mempertahankan setiap jengkal tanah. Merah merdeka, putih merdeka, warna merdeka. Pemirsa, terima kasih banyak Anda masih bergabung bersama kami dalam program istimewa yang merupakan hasil kerjasama antara Dinas Komunikasi.

Tahun yang lalu begitu banyak sosok-sosok yang luar biasa yang mereka mengorbankan.
Segala daya upaya, jiwa, raga, keluarga, dan hal-hal berharga dalam kehidupan mereka untuk bisa merebut dan juga mempertahankan kemerdekaan.
Lantas, bagaimanakah nasib para veteran itu saat ini? Kita saksikan liputan berikut ini. Saya Bukhari asal dari pasukan polisi istimewa namanya Toko Besuk SSU untuk menghadapi.
Bicaranya juga sudah tak begitu.
Jelas, namun dari kilat matanya, semangat 45 masih.
Terpancar. Mukari, pria 90 tahun ini adalah pelaku dan dianggap sebagai satu-satunya pasukan terakhir Tokubetsu Keisatsutai atau kini disebut sebagai polisi istimewa yang masih hidup. Tokubetsu Keisatsutai adalah
Sekolah kepolisian yang didirikan Jepang pada masa pendudukan Jepang yang berikutnya menjadi
Bakal Kepolisian Republik Indonesia. Proses penerimaannya dimulai tahun 1944 dengan 200 orang.
Yang lolos seleksi. Dan Mukari adalah salah satunya. Yang berikut.
Pelatihan selama setahun hingga menguasai strategi perang, penguasaan senjata, dan administrasi kepolisian. Pasca pembacaan proklamasi 17 Agustus oleh Soekarno-Hatta di Jakarta, 21 Agustus, M. Yasin yang kala itu sebagai Komandan Tokubetsu.
Kesatsutai memproklamirkan menjadi bagian perjuangan Republik Indonesia.
Menjadi kepolisian Jepang. Mukari pun menjadi salah satu yang berada di garis terdepan dalam beberapa peperangan. Tak hanya tahun 45, pemberontakan PKI 48, namun hingga agresi militer Belanda kedua tahun 1949. Pertempuran demi pertempuran dilalui.
Di berbagai wilayah di Jawa Timur hingga salah.
itu kan kemudian mencukupi bisa mencukupi kebutuhan beras sendiri
kalau kita import yang butuh kita yang untung orang asing negara asing
Menahan sakit.
Sukari pun terus mengabdi kepada negara. Pensiun di usia
Kapten Polisi. Kehidupan pasca kemerdekaan pun disyukurinya. Meski menyatakan tak bergelimang harta,
Mukari merasa cukup menghidupi enam anaknya di bawah naungan atap rumah asrama Brimob. Mukari yang telah mengurus
Mengorbankan raga dan harta untuk bangsa ini masih memiliki dua harapan besar dalam hidupnya, berangkat haji dan mengingatkan kepolisian saat ini. Sebagai salah satu anggota kepolisian pertama Republik Indonesia,
Melawan langsung penjajah dan sekutu untuk merebut kemerdekaan yang kita nikmati.

Merupakan persembahan dari Dinas Komunikasi dan Informatika Provinsi Jawa Timur.
CNN Indonesia dan juga Transmedia. Dan kami masih melakukan siaran langsung di area

Punya hari kemerdekaan atau hari jadi. Kenapa kita kok khusus mengangkat mengenai Hari Pahlawan? Karena ternyata kita bukan hanya memperoleh kemerdekaan.
Atau memiliki hari jadi, heroisme atau semangat kepahlawanan itu adalah bagian yang melekat di dalam masyarakat dan perjalanan.
Bangsa kita. Jadi ini sesuatu yang berdiri sendiri, semangat kepahlawanan. Tidak sama dengan kemerdekaan. Jadi semangat kepahlawanan inilah yang seyogyanya harus menjadi sebuah penuntun bagi bangsa kita, bahwa kita adalah bangsa yang memiliki ciri tidak mengenal pamrih. Kita adalah bangsa yang tidak akan pernah bisa berdiri sendiri kalau kita tidak melalui perjuangan yang penuh resiko. Nah, kalau nilai-nilai heroisme itu diperingati dalam sebuah hari besar,
Di dalam jiwa kita. Apalagi hari ini di era seperti ini sangat rawan bahwa kita semakin pragmatis dalam melihat segala sesuatu. Semakin jauh kita berjarak dari peristiwa-peristiwa pra kemerdekaan, kita jadi lupa bagaimana sebenarnya kehidupan sebelum bangsa ini merdeka. Nah, salah satu hal yang paling disoroti ketika setiap tahun Hari Pahlawan tiba,

Tetapi selamanya akan selalu menjadi pejuang Indonesia. Jadi kita selalu merhati.
kan di sana ada kodim ada polri dan sebagainya
Kemudian dengan Kadinsos Jawa Timur, begitu saya lihat di media sosial atau di mana, kita langsung ada tim JSC yang kemudian berkunjung untuk.
supaya beliau beliau yang pernah berjuang mengorbankan jiwa raganya
itu dapat penghormatan dapat apresiasi gitu
Hari ini itu bukan sekedar ngangkat senjata, tetapi bahwa bangsa kita tidak akan bisa besar kalau semua orang berpikir nasibnya sendiri. Ya, tetapi kalau semua mau berpikir bersama-sama, apalagi di era globalisasi.
dalam bentuk apa sebenarnya yang paling dibutuhkan pak

Jalur pendidikan. Lantas seperti apakah kisah mereka berdua? Kita saksikan tayangan berikut ini. Keterbatasan tidak menghalangi Tutus Setiawan untuk berbagi kebaikan. Tutus merupakan guru tunanetra. Setiap hari sembari mengajar, Tutus menanamkan
Motivasi dan keberanian bagi anak didiknya yang tunanetra. Berani berbicara, berani tampil, menyampaikan gagasan dan percaya diri adalah dorongan sikap yang selalu diajarkan kepada murid-muridnya. Tutus tidak ingin stigma rendah diri dan tidak berdaya menempel pada anak didiknya. Selain menjadi guru di SLB di Surabaya, Jawa Timur, Tutus Setiawan adalah pengembang metode pendidikan berdaya untuk disabilitas, khususnya tunanetra. Bersama beberapa temannya, dia mendirikan lembaga pemberdayaan tunanetra.
Rumahnya secara gratis sejak tahun 2003. LPT adalah wahana pendidikan luar sekolah yang khusus melatih keterampilan, riset, advokasi, dan melatih kepercayaan diri bersaing di dunia kerja pada tunanetra. Di Indonesia, Tutuslah pionirnya. Tidak heran sejumlah penghargaan menghampirinya sebagai bentuk apresiasi pada upayanya membuat tunanetra lebih mandiri. Dan kita juga
Merubah stigma negatif yang ada di masyarakat tentang keberadaan tunanetra. Misalnya kayak apa sih, Mas, dalam Ya, stigma negatif bahwa tunanetra itu adalah individu nomor dua di masyarakat, di mana misalnya di pendidikan kita tidak diberi kesempatan yang sama dengan mereka, kita hanya cukuplah di SLB, itu menurut orang masyarakat umum. Padahal hak kita adalah mengenyam pendidikan di mana pun dan kapan pun. Inspirasi kebaikan juga disebar oleh Paidi. Ia merajut harap membangun desa melalui porang. Pria 39 tahun
masih banyak veteran veteran yang mungkin masih belum mendapatkan perhatian semacam itu
Malam, ketika malam tiba, saya mulai belajar internet, mulai mengenal blog, mulai mengenal YouTube. Di situ saya isi konten dengan porang. Porang termasuk golongan umbi-umbian yang biasa tumbuh di tengah hutan. Namun siapa sangka tumbuhan ini punya sejuta manfaat. Paidi, sosok muda dari desa Kepel, Madiun, Jawa Timur, punya peran besar dalam mengenalkan tanaman ini. Paidi menularkan ilmu yang ia miliki kepada warga desa. Berhubung kenal Pak Paidi 2017, saya diarahkan sama Pak Paidi untuk nanam di bawahnya tumpang sari. Ya, saya dugu, terus saya turut gimana cara nyangkulnya tanahnya, ngatur tanahnya, mupuknya, jaraknya. Saya terima dari Pak Paidi. Bukti sekarang sudah menghasilkan 2 kali.

Tanami porang, jangan khawatir untuk pemasarannya. Mudah-mudahan petani-petani di Indonesia bisa lebih maju, bisa lebih mendongkrak perekonomian. Jadi agar semua masyarakat di Indonesia bisa lebih jaya. Tak hanya mengajak para petani untuk meningkatkan
Pendapatan mereka lewat bertanam porang, Paidi juga berhasil mengangkat nama desa tempat tinggalnya.
Desa Kepel, Madiun, Jawa Timur kini menjadi primadona. Saya Khofifah Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur, mengucapkan selamat Hari Pahlawan 10 November 2019. Mudah-mudahan seluruh jejak perjuangan para pahlawan bangsa ini, baik para perintis kemerdekaan, pahlawan revolusi, dan pahlawan-pahlawan pasca kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia, kita lakukan perenungan yang mendalam, kita ikuti jejak keteladanan beliau, dan kita senantiasa membangun kejuangan dengan pengorbanan.
Dan dedikasi yang tidak pernah henti untuk membangun negeri ini. Untuk para milenial, saya ingin mengajak
Bahwa pahlawan masa kini adalah siapa di antara kita yang mau berjuang, mau berkorban, mendedikasikan seluruh energi positif.
Yang dimilikinya untuk memajukan masyarakat, bangsa, dan negara kita. Selamat Hari Pahlawan 10 November 2019. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa pahlawannya. Rela berkorban tanpa pamrih, pantang menyerah.

Kita saksikan bersama sebuah tayangan tentang sosok Tutus Setiawan dan juga Paidi, sosok pemuda dan pahlawan masa kini yang mengisi kemerdekaan dengan hal-hal positif sesuai dengan bidang mereka masing-masing. Dan di samping saya sudah hadir juga Wakil Gubernur Jawa Timur, Bapak Emil Elestianto Dardak. Biasanya kami manggilnya Mas Emil begitu ya. Mas Emil, kalau melihat tadi sosok ada Mas Tutus, ada Mas Paidi, pemuda-pemuda masa kini yang mereka berkiprah di bidangnya masing-masing. Apa upaya yang dilakukan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur untuk bisa memunculkan para pahlawan-pahlawan masa kini selanjutnya? Ya, inilah makanya kita mengenal istilah sociopreneur. Artinya mereka yang bisa
Seperti ini terus menginspirasi. Nah, sebagai contoh, saya kemarin baru ketemu dengan Telkomsel, ternyata mereka juga punya program untuk sociopreneur yang dilakukan di Jawa Timur. Nah, ini kita ingin integrasikan. Kemudian di dalam program pemberdayaan ekonomi pesantren, kita juga mendorong pilar sociopreneur tadi. Artinya bahwa